Sejak kapan lo di Jakarta?
Gue baru sampai kemarin.
Gue juga sempet ke sini sih kemarin.
Sempet ketemu sama anak-anak Dead Flowers.
Lo kenal sama Mel?
Eh, ternyata udah ketemu bahkan kenalan.
This is actually amazing.
Gue gak nyangka gue bakal kenal sama lo secepat ini.
Tanyain Naomi tuh.
Kita ngomong berdua dulu.
And you
kamu lihat siapanya
Kalau Pak Remon sampai nanyain soal ke mana perginya semua aset Pak Jaka.
Pasti rahasiaku dan Alex akan terbongkar sekarang.
Nggak usah, nggak apa-apa. Nanti aja bisa.
Mungkin Bu Lydia tahu kan kedekatan saya bersama Bu Nawang seperti apa.
Bu Lydia kan dulu sekretarisnya Pak Jaka.
Ya, dunia memang sempit ya, Bu Lydia.
Saya dulu partneran golf sama Pak Jaka.
Dan sekarang wanita yang saya cintai.
Dulu yang pernah bersama Pak Jaka.
Sempit sekali ini.
Nah, Bu Lydia kan sempat jadi orang kepercayaan Pak Jaka.
Mungkin Bu Lydia tahu.
Kenapa Pak Jaka itu bisa meninggal karena serangan jantung itu?
Ada apa?

Setahu saya ya itu karena.
Karena serangan jantung, Pak.
Itu dia yang mau saya tanyain.
Saya agak sedikit kaget.
Pak Jaka itu kan sangat aware sama kesehatannya.
Sering general check up sama saya. Saya juga bingung kenapa tiba-tiba Pak Jaka itu meninggal karena serangan jantung.
Saya juga heran.

pajakak itu bisa meninggal kena serangan jantung
Ya, saya juga.
Nggak tahu lebih banyak soal kronologisnya ya, Pak.
Waktu itu dokter mengatakan kalau.
Pak Jaka meninggal karena serangan jantung.
Penyakit bawaan ya.
Ya, itu kemungkinan besar ya, Pak.
Sebagai sekretaris kepercayaan Pak Jaka nih.
Bu Lydia tahu tentang hutang piutang perusahaan Pajaka.
Baru mendengar kabar.
Kalau perusahaan Pajaka itu sempat pailit.
Gara-gara hutang piutang perusahaannya Pak Jaka.
Kalau Pak Remon sampai nanyain soal ke mana perginya semua aset Pak Jaka.
Pasti rahasiaku dan Alex akan terbongkar sekarang.
Baru mendengar kabar.
Kalau perusahaan Pajaka itu sempat pailit.
Gara-gara hutang piutang perusahaannya Pak Jaka.
Kalau Pak Remon sampai nanyain soal ke mana perginya semua aset Pak Jaka.
Pasti rahasiaku dan Alex akan terbongkar sekarang.

Saya boleh permisi ke toilet sebentar, Pak?
Kenapa gak diangkat-angkat gini sih?
Oh, Alex angkat telepon aku.
Sejak kapan lo di Jakarta?
Gue baru sampai kemarin.
Gue juga sempet ke sini sih kemarin.
Sempet ketemu sama anak-anak Dead Flowers.
Sorry?

nih gak tahu apa apa sih
udah gini man
terlihat macam pake peluh dariku
terus itulah yang gini nobody anybody
Pergi.
dulu kita kemana mana bareng

Dulu gue tuh cupu banget.
Emang sih, gue udah tajir sedari lahir.
Tapi dalam urusan fashion.
Secara dari kecil gue cuma tinggal sama bokap dan Om Jojo.
Tapi setelah gue ketemu sama Naomi.
Dia tuh terkenal banget.
Apa pun akan gue lakuin supaya bisa kayak.
Sampai-sampai gue rela jadi dayang-dayang dia.
Apa pun yang Naomi suruh,
Dulu gue bisa masuk ke club cheers dia.
Walaupun gue di situ cuma disuruh-suruh doang.
Kayak yang lo lihat sekarang.
Beliin gue minum, Gi.
Lo gak liat gue lagi sibuk?
Udah di mana aja sih, Mel?
ambil nih jaket gue di jualan
Bawa jaket doang.
Naomi mutusin buat ke Aussie.
Dan gue bertekad gue harus bisa gantiin kepopuleran dia.
Gue selebgram sekarang.
Dan sekarang gue punya Tasya dan Vanya di Trio Micin.
Yang bisa gue suruh-suruh buat lakuin.
Apa pun yang gue mau.
Semua itu gue lakuin karena gue pengen banget jadi kayak Naomi.
Gue tuh bener-bener obses banget sama dia.
Kenapa juga Naomi mesti balik ke sini?